Kak Krisna, kamu harus nolong kami. Iya, aku juga lagi mikir.
Aku harus menolong kalian, tapi bagaimana caranya? Aku punya ide yang lebih bagus. Apa itu? Dia udah tahu Kakak Lintang udah punya suami dengan sendiri.
Lintang Putih. Nggak bisa. Emang kamu nggak cinta sama kakak Lintang? Aku cinta. Aku cinta sama Lintang Putih. Tapi mana mungkin.
Aku seorang pemuda miskin menikahi.
Lintang Putih.
Cari uang. Bagaimana caranya? Gini nih caranya jualan, liatin aku ya.
3, 7, 4, 75.000. Wah, gila bener. Rekor. Kan udah aku bilang kalau ada Dinta dagangan.
Gitu. Lintang Putih menikahlah denganku. Ya.
Gampang kan? Ya udah sekarang kamu ketok rumahnya.
Kak Lintang ya.
Abis itu.
Tinggal bilang deh, oke? Lintang.
Putih, menikahlah denganku. Ya. Lintang Putih.
Lintang, nikah yuk.
Gini caranya sih.

Aku kan nggak boleh bersuara.
Menikahimu karena.

Bronto.
Sayang,
Macam sama dia ya? Hah? Siapa kamu? Berani-beraninya melarang.
Lintang Putih? Hmm? Eh, Lintang Putih itu calon istriku. Ya, calon istriku. Besok lusa kami akan menikah. Hmm? Sekali.
Sekali lagi berani.
Maaf ya, maaf. Maaf ya. Aku sama sekali nggak bermaksud.
Iya, aku ngerti kok.
Tadi kamu ngucapin kata-kata itu nggak sungguh-sungguh kan?
Kamu cuma mau nolongin aku.
Aku mau bikinin minum dulu ya.
Lintang Putih, maukah kamu menikah denganku?
Dengar, dengarlah cintaku.
lintang putih maukah kamu menikah denganku